Dengan pasal 340 KUH pidana.
Sehingga Maria dan keluarga kembali menggunakan air tanah.
Akhirnya seluruh netizen itu ikut-ikutan gitu.
Ganja, opium, koka, itu ada semua di sana.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ini dia bintang NSH, Widianta Putra.
Anak-anak mereka pun tidak masuk sekolah formal.